Tim pemenangan Anies Sandi menuding pasangan calon nomor urut 2 Ahok Jarot melakukan kampanye terselubung.
Tepatnya tuduhan itu diarahkan pada Jarod yang terlihat berfoto bersama warga berpose angka 2 dalam balutan seragam tugas sebagai wakil gubernur.
Tim pemenangan Anies Sandi semakin meradang saat tahu bahwa kegiatan tersebut berlangsung di dalam lingkungan kantor pemerintahan.
Sebelumnya, Wakil Gubernur DKI, Jarod Saiful Hidayat, diketahui sedang bertugas di Kelurahan Utan Kayu Selatan.
Senin 27 Februari 2017 lalu.
Dalam kegiatan itu warga berkumpul dan berfoto bersama Jarod sebagai calon wakil gubernur di periode berikutnya.
Terkait kegiatan itu, tim pemenangan Anies Sandi akan melaporkan ke Bawaslu.
Selain itu, tim pemenangan Anies Sandi juga mendesak Menteri Dalam Negeri agar calon petahana diminta cuti demi putaran kedua Pilgub DKI nanti.
Ini Mendagri biar tahu nih, ini yang nantinya muncul ketidakadilan kalau begini ya.
Saya baca statementnya Mendagri itu begini, kalau kampanye tertutup tidak perlu cuti.
Di undang-undang itu nggak bunyi begitu.
Cuti itu gandengannya dengan kampanye.
Kampanye itu bentuknya terbuka, tertutup, macam-macam.
Jadi apa pun bentuk kampanye harusnya petahana mesti cuti.